Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Sandiaga Uno enggan.
Mengomentari vonis mantan pesaingnya dalam putaran pilkada lalu, Basuki Cahayapurnama.
Ahok divonis 2 tahun penjara dalam kasus penodaan agama.
Sandi memilih fokus pada tugas yang akan diembannya sebagai Wakil Gubernur DKI.
Skop kami adalah skop DKI.
DKI. Tentunya kita berharapkan DKI situasinya selalu kondusif sehingga kita bisa bekerja.
Dan warga itu menuntut lapangan kerja lebih terbuka ke depan.
Betul, Pak.
Lapangan kerja, penghasilan lebih meningkat, biaya hidupnya terjangkau.
Nah, ini akan jadi fokus Anies Sandi ke depan.